Seperti ini, Ken. Pasti ada sesuatu. Sebenarnya hari ini.

Tapi sekarang udah malam, mah. Udah mendingan atau enggak Candy pergi sekarang aja ya. Tunggu, Candy.
Ini sekarang udah malam, udah gitu hujan lagi.
Sepenting itukah kamu ketemu sama Terry?
Kamu pergi jalan-jalan?
Kamu kenapa sih?
Tapi Mama jangan ketawa ya.
Mama nggak marah kok.
Terry nembak aku, Ma.
Terry minta aku jadi pacarnya.
Dan hari ini aku tuh janji sama dia.
Aku mau kasih jawaban sama dia.
Terry pasti nungguin aku, Ma.
lu kalau memper dio cardiac dan penggunaan
Bersama.

bagaimana yelling tak kau beet
Sih, Mama marah.
Mama gak marah, Candy.
Kamu kan sekarang udah tahu kenyataannya, sayang.
Kalau kamu adalah anak kandung Mama.
Dan Om Ferdinand adalah papanya Terry.
Kamu tahu kan artinya apa?
Mungkin selama ini kamu merasa kalau Mama selalu menghalang-halangi hubungan kamu dengan Terry.
Dan Mama yakin.
Terry juga merasakan hal yang sama.
Karena itu, Terry selalu memarahi Mama.
Tapi Mama melakukan semua ini karena Mama punya alasan sendiri.
Walaupun Terry bukan anak kandung Mama.
Mama sudah menganggap Terry sebagai anak Mama sendiri, sayang.
Maafin Mama ya sayang.
Mama merasa kalau.
Kalau kalian tuh.
Kamu pikirkan baik-baik.
Kamu jangan emosi ya, sayang.
Kenapa harus begini?
Rasanya jadi pengen nangis.
Terry masih nungguin aku.
Tapi kalau aku datang sekarang,
Aku juga harus ngomong apa?
Aku gak mau nyakitin Terry.
Hujan-hujan gini Candy lagi ngapain ya?
Jangan-jangan sekarang mereka udah pacaran kali ya.
Apa mereka lagi kencan?
Eh, lu ngapain janjian sini, Tar?
Puas lu, Pan, sekarang?
Puasa batal.
Gua baru datang lu marahin.
Lu kenapa sih?
Gue udah nurutin saran lo, Pan.
Tadi gue udah nembak Candy.
Terry akhirnya nembak Candy juga.
Dan dia janji hari ini jam 2 mau datang.
Mungkin dia lupa, Ter.
Penting ini tuh dia lupa.
Senang kan lu, Pan, sekarang?
Seneng kan lu udah bisa deket-deket Candy sekarang, ah?
Seneng lu, Pan?
Mending sekarang kita ke rumah Candy, Ter.
Lu harus dapetin jawabannya, Ter.
Masa bodoh, Pan.
Gue mau pergi.
Sekarang udah gak ada yang peduli lagi, Pan, sama gue.
Ter, gue peduli sama lo, Ter.
Kenapa kamu nggak datang?
Kenapa kamu membiarkan Terry menunggu seperti ini, Ken?
Pasti ada sesuatu terjadi sama Candy.
Gak mungkin Candy ngebatalin janji gitu aja.
Sama Terry lagi.
Pasti ada sesuatu.
Pokoknya gue harus tanya dia besok.
Aku udah makan kok.
Kemarin aku ketemu Terry loh.
Kasian dia kehujanan.
Katanya sih dia nungguin kamu.
Katanya dia juga nunggu jawaban kamu, Ken.
Udah nembak kamu.
Kenapa kamu diem, Ken?
Baru kali ini kamu tega ngebiarin Terry seperti itu.
Susah, Pan, ngejelasinnya.
Susah juga cerita ke aku.
Aku baru tahu kalau sebenarnya Tante Elva tuh mama kandungku.
Kamu serius, Ken?
Sebenarnya Tante Alva udah tahu dari awal sejak aku masuk ke rumahnya dia.
Ya, tapi dia baru ngasih tahu aku kemarin.
Selamat ya, Ken.
Akhirnya kamu punya orang tua.
Terlebih lagi dia mama kandung kamu.
Aku juga seneng banget.
Tapi kenapa kamu sedih?
Jujur, Pan, aku tuh seneng banget kok.
Aku tuh tahu kalau ternyata aku masih punya mama.
Mamaku sama mamanya Terry itu adalah orang yang sama.
Jadi itu masalahnya.
Merasa kalau.
Kalau kalian tuh nggak.
Kamu pikirkan baik-baik.
Aku tuh bingung aku harus gimana.
Aku sayang sama Teddy, aku nggak tahu.
Kamu kan udah janji sama Terry.
Lebih baik kamu jelasin ke Terry.
Karena dia berhak tahu semua ini, Ken.
Aku nggak tahu aku harus ngomong apa.
Aku gak mau nyakitin dia.
Aku yakin Terry ngerti kok semua ini.